Tapi mungkin pelaporan itu juga bukan yang mudah.
Kalau saya tidak punya PT, nggak punya perusahaan cepat.
Karena kan bolak-balik, Mas.
Mengisinya kan lama.
Dan itu harus diisi tiap tahun.
Jadi saya yakin teman-teman yang dilaporkan ICW pun.
Bukan ada kehendak subjektif yang negatif untuk tidak lapor.
Memang tidak mudah.
Perubahan-perubahan tentang LHKPN ini.
Sesuatu yang butuh proses.
Mungkin dari situ belum lengkap.
Apalagi ini kan baru bulan April ya. April.
Masih ada waktu hampir 8 bulan lagi untuk tahun ini.
Jadi saya tidak melihat itu sebagai persoalan yang serius.
Tapi memang kalau pengen ngetop dan pengen dapat berita hebat.
Syarat orang pengen ngetop dalam situasi saat ini tahun politik.
Paling mudah untuk bisa meleverage diri adalah tempur sama DPR.
Mesti dapat game politik.